Seharusnya panas pertarungan, eskalasi kebencian, dan tudingan penuh dengki berakhir sejak pemilu berlangsung.
Namun setelah sekitar 3 minggu pemilu berakhir, kita masih menyaksikan panasnya gelombang politik yang tak berkesudahan.
Apakah ini waktu yang tepat sebenarnya untuk bersatu kembali atau justru memang demokrasi yang sehat membutuhkan pertarungan yang panjang dan tak berkesudahan?
Apalagi jika isunya untuk menegakkan keadilan.
Kita akan merefleksikannya malam hari ini bersama pengajar filsafat dan etika politik dari UI.
Ada Haryatmoko, Romo Moko, terima kasih sudah datang ke CNN Indonesia.
Kemudian yang tampil di sebelah saya bukan co-host, bukan pembawa acara, tapi saya akan mewawancara dia.
Ada budayawan kita Jaya Suprana. Pak Jaya, terima kasih sudah datang.
Happy Pak Jaya kalau melihat situasi ini 3 minggu katanya kan pertarungan, keganasan, adu kebencian itu berakhir setelah 17 April.
Sehingga setelah 17 April itu kita semua sudah bisa leye-leye, bisa ngelus-ngelus dada, harusnya sih santai.
Tapi hari ini Romo dan Pak Jaya kita buka Twitter, media sosial, kayaknya panasnya tuh masih sama seperti 3, 4 bulan, 6 bulan yang lalu.
What's wrong, Pak Jaya? Ini kondisi yang normal atau abnormal sebenarnya dari segi sosiologis sebenarnya?
Ya, saya sebenarnya datang ke sini dengan perasaan yang
Cuma setelah saya tahu bahwa ternyata saya dipasangkan dengan seorang Romo, jadi saya agak curiga ini.
Ya, ini apa akan ditampilkan suatu apa pertarungan antara kebaikan dan keiblisan.
Iya. Kan Anda biasanya suka ngadu domba. Iya, biasa.
Biasa hanya iblis yang apa namanya merasa dirinya iblis.
Makanya saya merasa.
Bercanda, bercanda. Gimana Pak Jaya?
Ya, bukan guyon.
Begini ya, tadi kan saya juga dengarkan Anda bijak sekali ngomong.
Bijak sekali saya, Pak.
Makasih kalau gitu. Salaman ya, cocok untuk rekonsiliasi kalau gitu.
Masalahnya betulnya ya, apalagi Romo ada di sini ya, itu.
Kata kuncinya itu kebencian itu.
Ya, kita harus menggunakan kebencian pada waktu kita berbeda pendapat.
Itu kan bagian dari demokrasi.
Tapi kenapa harus pakai kebencian?
Ada yang tadi Anda yang menyebut loh ya.
Karena kalau saya buka sosial media, Pak Jaya juga pasti punya Twitter atau punya sosial.
Friendster mungkin zaman dulu masih punya.
nggak punya dulu
Tapi isinya maki memaki itu nggak habis-habis gitu Romo dan Pak Jaya.
Nah, itu dia.
Dan mungkin kata kuncinya itu adalah mari kita coba belajar berbeda pendapat, berbeda pilihan.
Berbeda selera, ya, berbeda opini, berbeda penafsiran ya, tanpa kebencian.
Rasanya nikmat sekali.
Itu kan idealnya.
Tapi faktanya kan kita lihat di lapangan, di sosial media.
Makanya ada ini acara ini tujuannya kita mau bertahan seperti itu atau kita mau perbaiki lagi.
Kalau dokter Pak Jaya, saya minta Anda berdua untuk menganamnesa dulu.
Sehingga kita bisa taruh apakah jamunya Pak Jaya yang cocok ataukah antibiotiknya Romo yang cocok untuk bisa.

Penyakitnya itu kebencian itu tadi.
Ya, coba ya kita renungkan kembali.
Ya.
Saya dengan beliau saya yakin banyak sekali hal berbeda pendapat.
Ya, baru tadi waktu kita menunggu.
Kita tentang bicara Aristoteles saja beda ya.
Tapi kan saya nggak benci beliau.
Beliau juga semoga tidak benci saya.
Saya tidak dengki beliau.
Saya tidak iri pada beliau.
Ya itu perasaan-perasaan negatif.
Jadi kebencian adalah problem utama yang kita hadapi.
Tadi kalau kata Pak Jaya beda apa.
Pendapat dengan Romo.
Asal jangan beda pendapatan katanya.
Kalau Romo sendiri?
Tapi mungkin beda juga.
Jadi kan masalahnya ini kalau dimulai tahun.
Dulu itu kan harusnya selesai.
Tetapi mengapa itu berjalan terus?
Kita harus tahu media sosial melanggengkan polarisasi itu.
Disengaja atau enggak, Romo?
Ya itu tentu ada orang yang menggerakkan awalnya.
Tetapi kemudian mesin itu bergerak sendiri.
Mobile.
Terus yang kedua, saya akan mengatakan begini.
Kalau kita titik tolaknya.
Kalau titik tolaknya adalah etika politik.
Etika politik adalah upaya hidup baik bersama dan untuk orang lain.
Dalam rangka memperluas lingkup kebebasan.
Dan membangun institusi institusi yang adil.
Nah, membangun institusi-institusi yang adil itu maksudnya apa?
Hukum, perundang-undangan, aturan.
Sekarang ini institusi yang adil ini sedang diuji.
Bisa adil atau tidak?
Sudah diuji, lagi diuji atau sudah diragukan, Romo?
Sebelum meragukan, uji lagi.
pak jaya senang sekali dengan kali ini
Sebelum diragukan, ujilah dulu.
Kalau nanti ternyata hasilnya tidak, bolehlah mengatakan ini harus diperbaiki.
Karena ini adalah produk bersama.
Partai yang mendukung 01 dan 02 ikut loh.
Ambil bagian dalam memilih orang yang mencoba untuk melaksanakan institusi institusi yang adil ini.
Romo, sebelum sampai ke sana.
Kita anamnesa dulu masalahnya.
Anda dokter bedah, satu dokter jamu.
Apa namanya, saya pengen tahu sebenarnya.
Kalau kita lihat kondisi saat ini.
Masalahnya hanya kebencian kah?
Atau ada masalah political ethics atau masalah tidak bisa menerima kalah dan menang?
Apa problem utamanya, Romo?
Diagnosisnya Pak Jaya itu adalah kebencian.
Sebetulnya sebelum itu apa?
Tidak bisa menerima perbedaan.
Kemampuan menerima perbedaan itu adalah pendidikan.
Itu adalah latihan.
Atau yang istilah yang sering dipakai yang saat ini itu habitus.
Jadi di situ apakah orang dididik sejak pendidikan kita sejak sekolah dasar?
Bisa menerima yang berbeda dan yang berbeda itu tidak mengancam saya.
Yang berbeda itu ternyata malah bisa memperkaya saya kalau saya juga berusaha keras.
Kalau orang Indonesia negara dengan pluralitas sebesar ini kan kayaknya perbedaan itu jadi darah daging kita sudah inherent genetically.
Tapi kok sekarang perbedaan jadi problem, Pak Jaya?
Ya Anda tadi yang sudah ucapkan.
Kebinekaan kita itu kan perbendaharaan kemahakaryaan.
Peradaban bangsa Indonesia.
Justru di situlah letaknya bahwa kita harus merajut kebinekaan itu.
Mungkin saya terpaksa menggunakan kata yang mungkin dianggap sekarang sudah ketinggalan zaman atau zaman.
ketinggalan zaman now ya
Loh, kok gimana?
Gimana? Itu kan.
Enak sekali apa bicaranya.
Duh, kok enak? Memang enak.
Kasih sayang enak sekali.
Ini ya kalau saya kemudian mau dikejar lagi, bagaimana kita memperbaiki.
Kalau saya ceritanya ya.
Kita mencoba bukan memperbaiki orang lain.
Tetapi diri kita masing-masing.
Mulai dari diri kita.
Iya, mulai dari kita ya.
Tetapi saya mengagumi satu falsafah Islam yang sangat indah menurut saya.
Menaklukkan diri sendiri.
Sekarang ini kita sedang berusaha menaklukkan orang lain.
Biang keroknya elit atau people?
Nggak ada elit, mau apa people, mau apa.
Nanti Anda kan mau arahnya mau ngomong ke people power kan.
Anda kok bisa meramal apa yang saya mau tanya.
Tapi apa anda peramal atau budayawan?
Kalau saya ingin menambah yang dikatakan Pak Jaya ya.
Jadi kebaikan, keutamaan.
Itu adalah sesuatu hasil dari kebiasaan melakukan yang baik.
Pertama-tama bukan karena saya tahu saya bisa melakukan yang baik.
Tetapi karena biasa melakukan yang baik, orang melakukan itu.
Nah, saya
Hanya mau mengatakan apa?
Supaya ini menjadi lebih teduh.
Harusnya elite-elite itu menjaga diri, memilih kata yang tepat untuk tidak provokasi gitu.
Jadi memang provokasi jadi yang kerok utama, Romo.
Menurut saya pemilihan kata itu bisa enggak yang lebih menenangkan, menyejukkan.
Membuat orang lain itu menjadi lebih, oh ya, saya lebih menjadi terbuka.
Bahkan kalau cara bicaranya enak, orang lain tuh dengan mudah akan mengoreksi diri gitu.
Oh ya benar.
Karena Anda baik dengan saya.
Tapi begitu Anda menyerang saya.
Kemungkinan besar saya malah tidak akan minta maaf.
Saya akan mempertahankan diri.
Jadi pelestarian kebencian itu terjadi dan terjadi dan terjadi terus gitu.
Elitnya jadi yang karena elit kan mau nggak mau pasti akan.
Orang yang di atas itu kan menjadi teladan.
Istilahnya itu orang mengatakan begini loh.
Kebaikan, keutamaan itu disampaikan.
Yang paling efektif adalah yang implisit.
Yang implisit adalah teladan.
Teladan itu adalah memberitahu yang lain tanpa menggurui.
Terlihat itu nggak, Romo?
Dari para elit kita sekarang teladan.
Jawabannya Romo lebih asik.
Usai jeda, kita harus break dulu supaya Romo bisa jelasin lebih panjang.
kameranya segera kembali
Pak Jaya di stop dulu off airnya.
Apa tadi Romo apa namanya ingin melanjutkan apa tadi?
Ya, menurut saya bagaimana supaya suasana menjadi lebih teduh.
Semoga mereka yang mempunyai tanggung jawab politik.
Yang menjadi pemimpin masyarakat itu menggunakan bahasa yang lebih sejuk.
Bahasa yang lebih sejuk, Romo. Ya, bahasa yang lebih sejuk yang menenangkan, bukan hanya menenangkan kelompoknya.
Tapi menenangkan bahkan lawan politiknya. Jadi Dan dirinya sendiri sehingga. Dan dirinya sendiri.
Menjauhkan dari kecurigaan. Berarti orang itu tidak merasa selalu diserang. Nah, itu cara seperti itu.
Kan sebetulnya salah satu ciri etika politik itu apa sih? Salah satu cirinya adalah yang pertama-tama.
Orang politik itu supaya apa? Adalah politik adalah seni untuk mengabadikan diri. Apa artinya?
Seni mengabadikan diri, dia diabadikan karena berjasa bagi masyarakat. Ya. Nah, bagaimana supaya dalam
Suasana yang seperti sekarang, orang-orang berperan untuk menenangkan, untuk memberi rasa kesejukan.
Dengan menahan diri memilih kata yang tidak agresif. Oke, tapi ini memang sudah waktu yang tepat untuk
Atau sebenarnya tunggu dulu dong, kan belum ada hasil. Tunggu dulu dong, KPU belum mengumumkan. Kita
Masih berjuang. Itu gimana, Romo? Itu jadi variabel Kalau menurut saya caranya adalah dua-duanya. Ini kan sekaligus bukan.
Lagi hanya masalah orangnya elite untuk teladan, tetapi juga sekarang ini kan aturan dan hukum.
Yang sudah kita pilih bersama, kita tentukan bersama ini, biarlah dia bekerja sementara ini.
Kalau sampai ada kekeliruan, kalau sampai ada ketidakadilan di situ, itulah ujian dari.
Hukum yang telah kita buat. Oke, tapi masyarakat, media massa, kita-kita, terutama yang muda-muda seperti
Saya agak bingung mana cara membedakan mana yang provokasi, mana yang ingin menegakkan keadilan.
Saya mau kasih contoh, apa namanya, ini pernyataan yang cukup banyak dibahas publik.
2 minggu terakhir terkait dengan ya tadi Pak Jaya sudah bisa memprediksi.
kita dengarkan komentar yang resiko dengan terus membimbing mendorong dan memotivasi

Terus membimbing, mendorong, dan memotivasi masyarakat.

Agar segera membentuk panitia aksi bela negeri.
Untuk gelar aksi konstitusional.
Untuk kepung Bawaslu dan laporkan kecurangan.
Dengan bukti berupa fakta dan data.
Lalu selanjutnya kepung KPU untuk tuntut keadilan.
Dengan semangat jihad konstitusional.
Mendorong semua komponen bangsa.
Agar secara bersama-sama membentuk Panitia Nasional Aksi Bela Negeri.
Untuk menggelar secara besar-besaran.
Aksi bela negeri secara konstitusional di Ibu Kota Jakarta.
Untuk kepung Bawaslu dan KPU.
Dengan tuntutan diskualifikasikan Jokowi karena
Secara.
Terstruktur, sistematis, dan masif.
Serta segera tetapkan Prabowo sebagai pemenang Pilpres.
Pak Jaya, itu masuk kategori apa?
Kalau menurut saya, kalau saya dengarkan tadi.
Kategori beliau mengungkapkan pendapat beliau. Ya.
Elit bukan beliau?
Nah, tergantung lah.
Elit apa tidak, tapi ya kalau tadi saya mendengar itu.
Beliau itu sedang mengungkapkan pendapat beliau.
Beginilah, tadi kan Anda tanya apakah ini tepat waktunya.
Menurut saya tepat waktunya.
Saya kira tidak secara kebetulan.
Bahwa sekarang ini bulan Ramadan.
Nggak kebetulan ini.
Ini pasti ada.
Kehendak beliau yang Maha Kuasa.
Kenapa beliau meletakkan ini masalah suasana yang Anda sebut tadi.
Panas itu kok tepat dengan bulan Ramadan.
Nah, kita semua kan sudah tahu tujuan bulan Ramadan itu apa.
Ya, dan bukan menciptakan kebencian.
Tapi kasih kan sebetulnya.
Dengan cara apa?
Yang tadi saya bilang tadi, mengendalikan diri kita masing-masing.
Kalau ingin memperjuangkan keadilan seperti yang tadi dikatakan Rizik.
Dengan narasi seperti itu kan kemudian direkam oleh publik.
Diamplifikasi oleh tidak hanya media massa karena beliau adalah tokoh publik.
Tapi juga media sosial.
Kalau memang ada yang keberatan dengan cara beliau.
Kasih tahu ke beliau. Ya, Anda.
Anda tidak benar ya.
Dia kan di sini.
Saya mau minta pembelaan sama Pak Jaya aja.
Begini, kebetulan beliau ada di sampingnya saya.
Kita kebetulan agamanya sama Nasrani, tapi beliau Katolik, saya Protestan.
Tapi kebetulan, beda kan?
Kebetulan saya sangat mengagumi Sri Paus.
Tulus. Saya tulus sekali.
Padahal tidak ada hubungannya dengan agama saya ya.
Tetapi saya mengagumi sampai saya datang ke Buenos Aires untuk napak tilas beliau.
Nah, beliau itu sebenarnya bisa menjadi suri teladan kepada kita.
Yaitu mari kita coba bersama menghindari kebencian.
Kembali ke kasih saya.
Bahkan apa yang kita lihat pada Sri Paus ketika di Sudan sampai mencium kaki orang-orang yang berkonflik politik bertahun-tahun gitu ya Romo. Itu.
Itu harusnya jadi suri toladan.
Romo melihat ini bagian dari proses politik.
Itu yang tadi mungkin kalau Pak Jaya agak malu-malu atau bagaimana tidak mau menyebut itu elit atau bukan.
Saya itu anu loh, Pak.
Iya, saya oke nih, mudah-mudahan malumologi dan kelirumologi gitu.
Romo gimana melihatnya? Apakah ini, oke gini gini, pertanyaan saya.
Ini memperjuangkan keadilan atau provokasi?
Begini. Susah pertanyaan saya memang.
Saya juga susah.
Karena kalau saya yang komentar, apa pun yang saya komentari akan serba salah. Ya.
Jadi dalam hal ini saya tidak akan mengomentari.
Tapi saya hanya akan mengatakan sebaiknya suasana itu ciptakanlah.
Biarkanlah juga semua bekerja.
Maksudnya baik bahwa proses peradilan, proses misalnya ada ketidakadilan, laporkan.
Proseslah seandainya itu ada.
Jadi hukum menyediakan.
Institusi supaya menjadi bergerak menjadi lebih adil.
Sebetulnya kan di dalam setiap.
Itu warning atau warning seperti warning gitu ya Romo?
Saya hanya mengatakan bahwa kita sudah memilih.
Kita sudah memilih.
Dan semua wakil rakyat dulu yang menyetujui prosedur dan produk hukumnya.
Biarlah itu berjalan.
Seandainya ada ketidakadilan harus diubah dong.
Karena institusi dalam etika politik.
Supaya institusi institusi menjadi lebih baik.
Jadi saya lebih yang saya komentari umumnya.
Tapi yang Anda lihat memang ada gejala ketidakpercayaan.
Kepada struktur atau sistem yang memang sudah disepakati bersama.
Oleh siapa pun wakil-wakil kita di parlemen yang Anda pilih.
Hanya masalahnya begini ya.
Kita akan melihatnya kan.
Kapan kita memberi kesempatan supaya institusi institusi itu membuktikan bisa adil atau tidak?
Ini waktunya sebenarnya memberikan kesempatan.
Pak Jaya, ini it is matter of kesempatan yang harus diberikan sesuai dengan undang-undang.
Sesuai dengan political system.
Atau ada hal lain yang harus diterobos gitu?
Kadang-kadang mungkin kalau kita lihat di depan ada banjir.
Kita harus cari bypass jalan lain supaya nggak kena banjir.
Ya.
Ya kita semua.
Sadar bahwa manusia itu pada hakikatnya tidak sempurna.
Maka apa pun yang manusia lakukan, termasuk dalam membuat sistem politik dengan yang semua apa, juga pasti tidak mungkin sempurna.
Tapi marilah sekarang kita semua bersama menyadari ketidaksempurnaan kita ini.
Karena di mana letak peradaban?
Peradaban itu adalah upaya.
Untuk menyadari ketidaksempurnaan dan terus berusaha mendekati kesempurnaan. Nah,
Susah sekali bahasa Anda.
Ya sebetulnya gampang ya.
Cuma saya aja yang kurang pengetahuan.
Anda ini memang sengaja memprovokasi kan?
Ini tuduhan yang serius Pak Jaya, keliru masuk, keliru logis.
Teknologi.
Esensi kelirumologi itu apa?
Kelirumologi itu adalah upaya mempelajari, menelaah kekeliruan.
Demi mencari kebenaran.
Dari proses politik, fakta-fakta politik terkini, mana yang paling sesuai dengan kelirumologi?
Tapi dijawabin nanti usai jeda.
Pak Jaya ini pernah menulis buku.
punya buku apa
Punya Bapak Kelirumologi Indonesia tadi sudah menjelaskan kelirumologi.
Kalau dalam proses politik ini mungkin ada yang paling identik dengan kelirumologi itu apa Pak Jaya?
Saya kan belum dengar Pak Jaya ngomong.
Kebencian. Itu kelirumologi.
Itu sangat ya tadi Anda. Gimana ceritanya?
Ada yang ngomong bahwa ini akan proses hukum.
Anu, itu semua kan ada prosesnya.
Tetapi tidak percaya itu sudah masuk kebencian. Tidak percaya itu sudah.
Tidak percaya itu bagaimana? Sudah masuk dalam kelompok perasaan-perasaan negatif yang destruktif itu.
Termasuk tidak percaya pada institusi penyelenggara pemilu.
Makanya kalau saya bilang ya, sudahlah kita ikuti aturan main.
Kan kita sudah sepakat kan.
Pemilunya ada aturan mainnya.
Ada Bawaslu-nya.
Ada MK bahkan ya.
Safety netnya kalau nanti begini begini begini.
Ya kita tempuh aja semua.
Fakta-fakta penunjang untuk sampai pada hipotesa bahwa penyelenggara pemilu tidak mampu menegakkan keadilan.
Sehingga perlu ada yang dikatakan namanya people power.
Ini lagi terkenal, Romo.
Seminggu terakhir ini people power.
Saya nggak tahu di mana.
Pokoknya terkenal di mana-mana people power ini.
Saya nggak tahu ibu bapaknya siapa people power.
Apakah memang ketidakpercayaan?
Itu malah menjadi apa ya, bertanya.
Pertanyaannya itu kok sepertinya malah ingin melihat bahwa seakan-akan sudah tidak ada keadilan gitu loh.
Itu loh dari pihak Anda.
Berarti salah saya dong.
Iya, jadi Anda sudah.
Ketidakadilannya itu gitu loh.
Tapi kan kalau tadi lihat pernyataan-pernyataan, bahkan sampai ada people power itu kan bentuk.
Bisa salah, bisa benar. Kita melihat ya.
Bahwa ada ketidakpercayaan di
Kalau kita melihat ya, misalnya bahwa di sini kan sudah ada di KPU sendiri.
Anda tahu KPU sendiri ada kode etiknya loh.
Dan kode etik dia dibawasi juga lah.
Bawaslu mengawasi, ada DKPP juga.
Jadi ada piranti-piranti yang cukup untuk melihat.
Dan mereka dipilih bukan oleh partai.
Oleh salah satu, hanya salah satu kontestan lah.
Semua ikut.
Yang petahana misalnya.
Anda juga ikut memilih mereka dulu.
Bagaimana mungkin kalau mereka lalu tidak percaya terhadap yang mereka pilih?
Apakah bukan berarti mendelegitimasi?
Bukannya dalam iklim demokrasi.
Masyarakat sipil yang bergerak.
Masyarakat sipil yang bersuara.
Punya power itu juga baik sekali untuk sebagai alat kontrol, Romo.
Sekarang kan istilah people.
People itu people yang mana?
Kan juga kita harus juga kritis toh.
Apakah people itu seluruh masyarakat?
Atau people yang mana.
Itu juga kan juga kita harus melihat juga kan. Dalam.
Dalam komponen Anda pasti sudah banyak sekali tahu pelajaran sejarah people power di banyak negara.
Komponen-komponen itu masuk nggak, Romo, sekarang?
Apa ini seperti kalau kita lihat ketika Cory Aquino misalnya.
Gerakan People Power Philippines misalnya.
Apakah itu sudah masuk belum?
Atau 98 Mei misalnya.
Itu sudah masuk belum?
Tidak mau masuk terjebak pada pertanyaan people power. Saya sebetulnya mau.
Bagaimana sebetulnya lebih bagaimana supaya suasana ini menjadi kembali tenang.
Bagaimana supaya lebih kondusif bagi semua.
Saya arahnya lebih ke sana daripada saya diminta untuk membahas.
Sudah tahu saya.
Tapi yang paling penting adalah, bukan yang paling penting.
Salah satu yang menjadi isu dalam seminggu terakhir Pak Romo dan juga Pak Jaya adalah.
Katanya ada keraguan akan kualitas demokrasi.
Kualitas demokrasi kita tadi apa namanya ada gerakan katanya people power.
Kemudian pemerintah dianggap terlalu eksesif, terlalu reaktif dalam merespon proses politik terkini.
Kita lihat ada dua hal yang menurut saya, menurut kami beririsan adalah pernyataan Menko Polhukam Wiranto.
Dengan Prabowo Subianto.
Beberapa waktu lalu mengomentari soal ya inilah ya kemudian banyak diperdebatkan.
Kita dengarkan dulu yuk.
Hasil rapat salah satunya adalah kita membentuk tim hukum ya, nasional.
Yang akan mengkaji ya, ucapan, tindakan, pemikiran dari tokoh-tokoh tertentu, siapa pun dia, yang nyata-nyata melawan hukum.
Bahwa sudah mulai ada pemanggilan-pemanggilan terhadap beberapa unsur tokoh-tokoh pendukung kami.
Yaitu sudah mulai ada pemanggilan kembali kepada Ustadz Bachtiar Nasir yang dinyatakan tersangka oleh pihak kepolisian RI.
Mengenai kasus yang sudah liwat.
Yang lalu, di mana dari berbagai segi setelah diperiksa sebetulnya tidak ada unsur kejahatan ataupun unsur pidana dalam peristiwa tersebut.
Dan kami menganggap bahwa ini adalah upaya kriminalisasi terhadap ulama dan juga upaya untuk membungkam pernyataan-pernyataan sikap dari tokoh-tokoh masyarakat dan unsur-unsur elemen-elemen dalam masyarakat.
Sebelum saya tanya Pak Jaya dan Romo mengenai hal ini yang menarik, ini ada berita terbaru untuk Anda, polisi menghampiri Kiflan Zain.
Mayor Jenderal TNI Purnawirawan di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, polisi menyerahkan surat panggilan terkait laporan tindak pidana penyebaran berita bohong atau hoax dan juga dugaan makar.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Polisi Argo Yuwono membenarkan adanya personel Bareskrim yang memberikan surat panggilan kepada Kiflan Zain.
Berdasarkan informasi yang kami peroleh dari detik.com, panggilan ini terkait laporan atas Kiflan dan Lius Sungkharisma soal tuduhan makar yang ditangani oleh Cybercrime Bareskrim Polri.
Itu ada benang merah nggak dari pernyataan Pak Wiranto, apa yang kemudian akan dilakukan negara dengan ekses kebencian, tadi komentar dari oposisi seperti itu?
Oke, begini, kebetulan saya kenal Pak Wiranto. Saya juga kenal Pak Prabowo.
Yang saya kenal semua.
Dan saya yakin beliau-beliau sebelum mengeluarkan suatu statement, pernyataan, apalagi beliau adalah tokoh-tokoh pemimpin bangsa ini, pasti beliau sudah mempertimbangkan masa-masa.
Makanya pertanyaan ini tidak tepat kalau ditujukan ke saya.
Karena cuma Anda kan narasumber saya. Saya nanya ke siapa kalau nggak nanya ke Anda, Pak?
Ya, makanya lain kali manggilnya jangan saya.
Pokoknya saya yakin beliau-beliau dalam memberi pernyataan itu ada alasannya.
Nah, makanya kalau saya sekali lagi, marilah kita juga belajar menafsirkan apa yang beliau sampaikan ini dengan, ya kalau perkataan yang agak kepala dingin atau apa.
Kebencian, tanpa prasangka, tanpa juga belum-belum kalau ajaran dari Alkitab itu jangan menghakimi dulu.
Jangan menghakimi dulu.
Ya, anunya kita tabayun dulu.
Ya sebetulnya kita kenapa?
Beliau memberikan satu pernyataan yang memang menurut saya bisa ditafsirkan macam-macam itu.
Ya, cuma kalau mengenai berita tadi yang mengejutkan bahwa Pak Fikri Kiflansen itu betul-betul sudah dapat surat panggilan.
Wah, itu betul-betul.
Saya nggak berani ikut campur karena itu sudah menyentuh masuk ke hak bagi kepolisian.
Oke, aman sekali ya Pak Jaya bicaranya.
Romo gimana? Anda lihat ada benang merah nggak?
Inikah yang Anda sebut tadi?
Elit yang turut melestarikan kebencian ini atau apa pun lah yang kurang baik.
Saya akan menjawabnya dengan cara lain.
Oh ya, silakan. Wah, ini.
Bahwa media itu menjadi pilar demokrasi.
Ya, media menjadi pilar demokrasi.
Media itu tentu akan membuat di satu sisi bisa membantu meneduhkan suasana.
Media semakin mempertajam.
Dengan membuat kontras.
Itu dua-duanya bisa.
Bagaimana tanggung jawab media itu menjadi sangat menjadi masuk akal dalam hal ini.
Tapi ini kan fakta politik, Romo, yang dikeluarkan para elit.
Media tentu saja sesuai dengan kaedah kaedah jurnalistik.
apa yang dikatakan
apa yang dikatakan
Elit terutama yang premium seperti menteri.
Dan itu mau tidak mau akan kita amplifikasi.
Fakta tidak pernah netral.
Jadi kita selalu akan memilih fakta mana yang kira-kira.
Dan media itu juga dalam arti tertentu membutuhkan ada rating tinggi loh.
Kalau pembicaraan kita ini tidak memberikan sesuatu akan ngeri.
Jaya senang sekali. Jadi dengan
Dengan kata lain kita akan mengatakan bahwa sejauh mana orang akan berminat dengan media ini.
Apakah hanya gara-gara ingin semakin menggarisbawahi perbedaan?
Ini salah medianya atau salah aktor politiknya, Romo, yang terus memproduksi tadi hal-hal yang.
Dua-duanya itu timbal balik. Oke.
Media senang mendapat rating dengan begitu caranya apa?
Yang sensasional itu menarik.
Ya, saya mau dimarahin lagi ya Pak Jaya.
Tidak begini, ini karena tadi kita sudah menyentuh kelirumologi.
Salah satu kekeliruan dalam problem solving.
Mencari siapa yang salah.
Bukan mencari apa yang salah.
Siapa yang salah?
Ya itu kekeliruan, itu keliru loh ya.
Dalam problem solving kita kalau yang cari siapa yang salah, wah itu seru ya.
Nah, menurut saya mungkin kita mungkin berhentilah.
Kita mencari siapa yang
Dari tadi kan ada.
Siapa siapa.
Jadi saya yang salah.
Apa? Bukan, bukan. Iya.
Ya kan sama saya juga tahu lah.
Makanya saya nggak pernah mau dipasangin begini.
Tidak pernah mau.
Mari kita cari apa yang salah.
Nah, kalau karena saya diundang ke sini ya.
Jawaban saya itu adalah.
Mari kita bersama mengendalikan diri kita masing-masing.
Mencegah. Jadi sebetulnya yang dikatakan Pak Jaya menarik.
Kalau kita bertanya mengapa.
Yang kita cari adalah masa lalu.
Kalau saya bertanya mengapa?
Adalah siapa yang salah.
Itu normalnya begitu, Romo.
Itu masa lalu.
Tetapi kalau kita ingin melihat sesuatu yang lebih baik.
Pertanyaannya adalah bagaimana mengatasinya.
Dan itu tugas kita bersama tentunya ya.
Jadi semua tutang oriented. Ini.
Tapi kalau kita bicara substansi, Romo.
Ini kan yang lagi juga banyak diperbincangkan.
Gradasi kualitas demokrasi kita jadi memang lebih kurang.
Lebih turun atau
Kalau saya, demokrasi dites dalam krisis seperti ini.
Sistem sebagai dalam demokrasi merasa sudah beres.
Ini krisis menurut Anda, Romo?
Saya tidak akan mengatakan krisis dalam arti ada masalah.
Tidak ada demokrasi yang tidak krisis.
Sehingga dengan ada masalah ini.
Lalu menjadi lebih.
Sistem itu menjadi diperbaiki.
Di mana yang salah?
Mungkin juga bisa juga komunikasi politiknya yang keliru.
Bisa juga loh.
Jadi sistem mungkin baik.
Tapi komunikasi politiknya jelek.
Kita akan break dulu.
Kita akan bicara mengenai rakyat sekarang.
Rakyat itu kan yang menjadi pilar utama untuk menjadi antibiotik.
Apakah rakyat kita punya imunisasi yang bagus?
Atau justru malah daya tahan tubuh kita memang lagi rendah-rendahnya?
Nah, kita caranya seperti apa?
Kita akan ulas usai jeda.
Sekarang kita bicara rakyat yang dari tadi kita kesampingkan.
Karena kita dari tadi bicara narasi elit ya.
People power dan hal-hal lainnya gitu.
Romo, tadi katakan memang ini ya krisis.
Demokrasi pasti akan ada krisis.
Besar atau kecil tergantung apa namanya kondisinya gitu.
Tapi bagaimana rakyat?
Rakyat sebagai pilar utama dari semua ini punya.
Bukan antibiotik, punya imun tubuh yang cukup baik.
Untuk bisa menerima krisis ini sehingga kita justru.
Bukannya lebih drop, terserang penyakit apalagi zaman puasa seperti ini.
Atau kita justru lebih kuat dalam menghadapi proses demokrasi ke depan?
Kalau saya melihatnya begini ya.
Pendidikan politik itu bukan hanya elit memberikan training.
Kalau saya terinspirasi dengan apa yang dilakukan.
Apa yang disebut kartu pelaporan warga negara.
Kartu pelaporan warga negara.
Kartu pelaporan warga negara itu apa?
Diorganisir di dalam masyarakat komunitas tertentu.
Diberi kartu untuk memberikan laporan tentang pelayanan-pelayanan publik.
Misalnya langganan listrik beres tidak?
Kalau Anda protes, kalau Anda malu, ada perbaikan tidak?
Cepat direaksi tidak.
Bagaimana pelayanan di kelurahan.
Bagaimana pelayanan polisi?
Dibuat catatan pelaporan warga negara itu.
Dan setiap 6 bulan dikumpulkan.
Dan di situ akan diketahui adanya indikasi-indikasi pelayanan publik menjadi lebih baik enggak.
Evaluasi gitu ya Romo ya?
Lalu di lain pihak juga bisa dideteksi kalau kemungkinan adanya korupsi.
Model itu adalah pendidikan politik learning by doing.
Sekaligus menyangkut kepentingan rakyat sendiri.
Dan dengan begitu rakyat juga menjadi kritis.
Di situ rakyat akan dikatakan juga kalau menghadapi berita, menghadapi mengenai informasi.
Harus selalu bertanya, siapa yang mengatakan dan apa kepentingannya mengatakan itu.
Jadi pertanyaannya jangan lagi pertanyaannya benar atau salah.
Tapi siapa yang mengatakan dan apa kepentingannya?
Lalu dilatih juga untuk mengatakan untuk apa?
Di dalam suatu pernyataan ada tidak ketidakberesan sosial?
Apa yang dimaksud ketidakberesan sosial?
Ketidakberesan sosial itu misalnya ketidakadilan, ketaksetaraan, prasangka negatif, diskriminasi.
Lalu adanya sesuatu.
Seperti itu lalu orang menjadi kritis.
Ini berita ini apakah akan membawa kebaikan masyarakat atau merugikan masyarakat.
Kita punya kualitas itu nggak, Romo?
Saya kira harus dimulai, menurut saya harus dimulai.
Dan saya lebih senang pendidikan politik itu learning by doing.
Dan juga harusnya masyarakat mulai sekarang mulai menuntut.
Kalau Anda nyaleg, Anda akan menjadi bupati, ya toh? Tanyakan Anda berjasa apa terhadap masyarakat.
Anda telah melakukan apa terhadap masyarakat?
Kalau di negara maju ada yang namanya pro bono, kerja pro bono, pro bono publico.
Ya relawan itu mungkin Romo ya.
Enggak, misalnya kalau Anda seorang akuntan, Anda seorang dokter akan ditanya per bulan berapa jam Anda bekerja untuk orang miskin.
Dan itu menjadi syarat supaya nanti kalau mau nyaleg itu diikut sertakan.
Harusnya sistem politik kita menuju ke sana.
Mulai ke sana dibuat.
Apa namanya, proses check and balance dan juga tagihan invoice publik kepada para caleg itu bisa.
Melatih calon wakil rakyat kita peka terhadap kebutuhan masyarakat.
Saya mau ke Pak Jaya terakhir.
Satu menit dari Anda.
Masyarakat gimana menghadapi ini?
Dari krisis ke
ya masyarakat itu rakyat
Ya, masyarakat atau rakyat beda ya, Pak.
Oke, ya, tapi jangan kasih kuliah rakyat dan masyarakat ini panjang. Oke.
Pokoknya rakyatnya begini.
Mampu nggak kita bertahan? Atau akan
Kita harus bedakan dulu ada dua jenis rakyat.
Ada jenis rakyat seperti saya, yaitu rakyat yang sudah menikmati nikmatnya kemerdekaan bangsa Indonesia itu.
Punya pabrik jamu.
Udang ada. Ya kan ini wah nikmat saya kan.
Tapi mohon dimaafkan, masih banyak teman-teman kita yang belum menikmati nikmatnya kemerdekaan bangsa Indonesia.
Saya setuju sekali tadi, itu adalah satu metode untuk mendengarkan bagaimana suara dari.
Suara saya betulnya nggak penting.
Ya, sekarang ini kan.
Pak Jaya ini didengar.
Ini? Publik meresapi apa yang kata Anda? Ya, yang.
Justru yang para pemirsa ini.
Beliau-beliau mungkin di benak beliau sekarang kegelisahannya.
Bagaimana membayar uang sekolah pendidikan.
Ya, yang ternyata sekarang diganti.
Tidak bayar tetapi uang gedung, buku.
Ganti nama dan ini anu.
Belum lagi anu kesehatan ya anu. Yang
Belum lagi yang nggak punya rumah.
Baik, Pak Jaya.
Jadi saya setuju sekali tadi dengan apa yang tadi Romo utarakan. Ya.
Marilah kita bangun negara ini termasuk demokrasi.
Itu untuk justru rakyat yang belum menikmati nikmatnya kemerdekaan.
Nantinya persoalan-persoalan prinsipil yang akan dihadapi rakyat akan membuat persoalan politik ini jadi tidak.
Hilang.
Tidak ada apa-apanya.
Karena kebutuhan-kebutuhan real, uang gedung yang diganti uang bangku atau uang pagar itu akan jadi.
Pak Jaya, nuwun sewu, waktunya sudah habis.
Mungkin mudah-mudahan kita Pak Jaya akan mensponsori program kita untuk kita bikin acara 3 jam supaya kita bisa dialog panjang lebar.
Terima kasih, Pak Jaya.
Terima kasih Romo atas perbincangannya.
Mudah-mudahan apa yang kita harapkan bahwa masyarakat kita punya imunitas yang baik untuk bisa melawan krisis-krisisnya ini.
Karena kita bukan kali ini aja tertimpa krisis demokrasi.
Karena kita sudah matang dan mudah-mudahan berpengalaman dan akan menjadi negara besar.
Ke depannya. Terima kasih Romo, terima kasih banyak atas perbincangannya.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam.
Ini pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pemilu dan pilpres bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.